Selamat malam, jika kita mundur 20 tahun lalu,
Maka hari-hari ini menjadi bagian penting dari sebuah gerakan yang kemudian menjadi sejarah.
Dan begitu berkontribusi terhadap demokrasi di tanah air.
Saat itu, mahasiswa berada di garis terdepan berhadapan dengan aparat.
Kokangan senjata, bahkan ada cerita harus menjalani penculikan untuk menegakkan reformasi.
Ini pertanyaannya, apakah cita-cita reformasi itu sudah terwujud?
Ke mana para aktivis yang begitu gemilang menyingkirkan Orde Baru saat ini?
Lalu ke mana arah pergerakan mahasiswa itu sekarang?
Pertanyaan-pertanyaan ini menjadi topik bahasan kami malam ini.
Kami akan membahas romantisme gerakan 98 dan realitas terkini dari gerakan mahasiswa.
Bersama para aktivis yang menjadi narasumber kami malam ini.
Saya nggak tahu apakah sudah disebut mantan aktivis atau masih menjadi aktivis.
Ada Ubedillah Badrun.
Sekarang menjadi akademisi sosiologi politik ya.
Pernah menjabat sebagai Presidium Forum Ketua Senat Mahasiswa Jakarta.
Sebuah organisasi yang menjadi salah satu motor penting gerakan mahasiswa tahun 98.
FKSMJ, Forum Komunikasi Senat Mahasiswa Jakarta.
Di sebelahnya, salah satu pendiri Forum Komunitas Mahasiswa Sejabodetabek atau Forum Kota.
Atau disingkat Forkot yang juga menjadi salah satu kekuatan penting dalam gerakan 98.
Di sebelah mereka, ini kalau misalnya kita bilang aktivis zaman old.
Maka di sebelahnya ada aktivis zaman now.
Ada Agus Herlambang, Ketua Umum Pengurus Besar Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia, PMII.
Dan di sebelah beliau ada Irfan Ahmad Fauzi, Ketua Umum.
Pengurus Pusat Kesatuan Aksi Mahasiswa Muslim Indonesia atau KAMI.
Selamat malam kawan-kawan.
Saya sebentar lagi kepala nan kiri.
Nah, sekarang pertanyaan kepada Bung Safik dan Bung Ubed terlebih dahulu.
Ini kalau misalnya kita kembali ke tahun 98.
20 tahun yang lalu.
Pernah nggak membayangkan bahwa apa yang teman-teman perjuangkan akan terwujud?
Karena waktu itu Pak Harto demikian kuatnya dan demikian sulit ditumbangkan.
Kalau saya punya keyakinan pada waktu itu.
Dari tahun 91 itu kita mengajak teman-teman untuk berdiskusi tentang.
Belajar peristiwa kegagalan tahun.
Di mana para aktivisnya kemudian dikendalikan oleh satu kekuatan yang masuk parlemen dan lain-lain.
Kemudian belajar juga dari tahun angkatan 74 peristiwa Malari.
Jadi ada pola yang kita baca dari perilaku kekuasaan pada waktu itu.
Itu satu cara kekuasaan untuk mengakhiri gerakan.
Maka kemudian kita berkeyakinan.
Kalau itu terjadi, kita tetap akan berada di garis depan.
Jadi tidak akan mundur meskipun harus ada yang ditembak.
Nah, keyakinan itu kita berbagi dengan kawan-kawan.
Bahwa akan ada kemungkinan kerusuhan, akan ada kemungkinan penembakan.
Dan ternyata betul.
Nah, begitu itu terjadi, kita justru makin kuat.
Dan ketika makin kuat, kita punya keyakinan rezim ini jatuh.
Itu yang pada waktu itu.
Meskipun memang suasana luar biasa ya.
Mas Afiq juga pasti mengalami.
Dari sudut yang berbeda.
Karena ada posko-posko yang berbeda yang pada tahun itu.
Kalau kami poskonya dari Universitas Mustafa Beragama itu.
Untuk menuju ke apa namanya? DPR. Ke DPR.
Mas Hafi kan di Atmajaya kalau tidak salah ya.
Teman-teman Forkot dan Famred itu juga dari arah situ.
Nah, ya keyakinan itu Mas Vito yang kemudian membuat kita tidak ada rasa takut sedikit pun.
Meskipun saya juga mengalami.
Bagaimana peluru dan lain-lain itu menghampiri kita.
Tapi kita punya keyakinan yang sama pada waktu itu.
Bahwa rezim ini harus berakhir.
Karena cita-cita besar para pendiri bangsa itu kan ingin menghadirkan kesejahteraan.
Pada waktu kita mengalami krisis yang sangat luar biasa.
Bayangkan ada 400 orang meninggal karena kelaparan, Mas.
Bukan karena sakit, karena kelaparan.
Itu terjadi di Papua pada waktu itu.
Ya, dengan Timika.
Jadi itu juga membuat kita miris.
Lalu kemudian kelangkaan sembako dan lain-lain.
Maka waktu itu kita meyakini bahwa persoalan yang kemudian terjadi adalah.
Ada sosok yang menjadi representasi dari semua persoalan bangsa.
Dan itu Soeharto.
Itu Soeharto pada waktu itu.
Kalau Forkot gimana ngeliatnya?
Bung Safik melihatnya bagaimana?
Waktu itu ya kita teman-teman mahasiswa kan bergerak.
Ya, kita bergerak.
Tapi kita juga bertanya apakah kemudian kita bisa menumbangkan.
Atau jangan-jangan kita nggak pulang lagi atau?
Waktu itu gimana forkot perhitungannya?
Ya, kalau teman-teman sih begitu masuk 98 ya kita mulai punya keyakinan bahwa.
Rezim Orde Baru di bawah Presiden Soeharto itu bisa ditumbangkan.
Karena memang situasi sosial ekonominya sudah sangat buruk.
Kita tahu karena krisis moneter ya.
Rupiahnya melonjaknya hampir 5 kali lipat ya.
Dari 2.300-an nyampe ke 16.000 sempat.
Dan harga-harga ya naiknya 3 kali lipat.
Ibarat kita biasa makan di warteg tuh ibaratnya sarapan 500 jadi 1.300.
Jadi memang situasi sosial ekonomi sangat buruk.
Dan rakyat Indonesia seolah-olah sebagian besar tersadar bahwa ada yang salah dengan rezim ini.

Orde Baru nggak lagi bisa menyembunyikan kebobrokannya.
Karena sebelumnya kan selama berpuluh-puluh tahun rezim ini bisa menyembunyikan kebobrokannya.
Karena pers dikontrol, nggak bebas, apa pun acara kan disensor dan segala macam.
Tetapi dengan krisis ekonomi saya kira Orde Baru nggak bisa lagi menyembunyikan.
Dan itu momentum buat teman-teman yang aktivis mahasiswa yang sudah sebenarnya ini udah bertahun-tahun bekerja untuk mendidik rakyat atau mendidik kader, mendidik mahasiswa.
Itu mendapatkan momentumnya.
Karena upaya ini sebenarnya sudah ditunggu.
Dulu misal dari sejak Orde Baru berkuasa kan, ya 78 sempat ada demo gitu kan.
Ya 74 sebelumnya juga ada.
Kemudian 94 juga ada teman-teman mahasiswa FAMI yang demo di DPR menuntut ganti presiden dan langsung ditangkap, dipenjarakan 21 orang.
Dan kemudian 97 itu momentum.
Dan benar ketika momentum situasi sosial ekonominya memburuk, banyak sekali mahasiswa.
Yang bergabung dengan kami di Forkot.
Jadi Forkot ini yang sebelumnya memang isinya itu mungkin aktivis-aktivis kawakan.
Dengan cepat kemudian mendapat anggota anggota baru, mahasiswa mahasiswa yang memang sebelumnya nggak punya background aktivis.
Tapi dia merasa bahwa ada yang salah dengan rezim ini, ada yang salah dengan situasi ini, dan ya semua harus menyuarakannya.
Pertama dengan mimbar-mimbar bebas di dalam kampus, karena waktu itu kita nyampe Februari nggak ada yang di jalan sebenarnya di Jakarta.
Semua mimbar bebas di dalam kampus konsolidasi dari yang ikut sebelumnya cuma sedikit karena dilakukan terus menerus.
Dan kemudian media juga memberitakannya, akhirnya itu banyak mahasiswa.
Sebenarnya awalnya malu-malu ya. Kita demo di kampus juga nama Soeharto belum tersebut.
Oh iya, Soeharto itu, isu turunkan Soeharto itu saya kira mendekati Mei, saya kira ya, April itu.
Sebelumnya ya isunya pokoknya turunkan harga karena itu yang dirasakan oleh banyak sekali orang.
Harga mulai dari harga.
Makan ibaratnya beras, nasi, nyampe kertas untuk mahasiswa pun naiknya udah 2-3 kali lipat.
Isu Soeharto itu belakangan ketika kita udah mampu mengkonsolidir puluhan ribu orang.
Saya kira kalau kita awal-awal langsung ngomong Soeharto mungkin udah digasak lebih dulu.
Dan solidaritas mungkin juga nggak tumbuh karena waktu itu awal-awal kami tahu, saya kira pemberitaan media itu lumayan besar kan juga masuk-masuk 98.
Sebelumnya banyak sekali aksi-aksi mimbar bebas yang kami lakukan dan nggak mendapatkan pemberitaan oleh media.
Sekarang nggak berani memberitakannya.
Oke, Bung Agus dan Bung Irfan, tahun 98 apa arti buat teman-teman aktivis sebenarnya yang sekarang ada?
Buat PMII, buat kami, itu apa 98 sebenarnya?
Ya, bagi saya dan sebagai organisasi kita bahwa 98 adalah fase penting.

Angkatan itu menemukan momentumnya.
Di periode kami, sehingga itu menjadi pembelajaran bagi kami terkait dengan gerakan-gerakan kemahasiswaan.
Nah, dan menjadi tanggung jawab kita adalah mengawal cita-cita reformasi.
Nah, itu yang harus dikawal sampai sekarang.
Dan itu yang sedang kita lakukan, mengawal cita-cita reformasi, karena dari sekian banyak tuntutan mahasiswa waktu itu, belum semua terrealisasi dan belum semua terwujud di negeri ini.
Nah, misalkan misdemokratisasi.
Secara formil demokratisasi mengalami kemajuan.
Tetapi di sisi yang lain secara substansial masih jauh dari harapan masyarakat bahwa demokrasi pada endingnya adalah menciptakan kesejahteraan masyarakat, itu masih jauh dari masyarakat.
Nah, itu menjadi titik tekan kami.
Yang kedua adalah misalkan otonomi daerah.
Isu otonomi daerah juga di satu sisi secara formil sudah terlaksana.
Tetapi di sisi yang lain, otonomi daerah justru memunculkan raja-raja kecil.
Yang justru lebih susah diatur daripada.
yang korupsinya lebih galak daripada orde baru
Korupsinya lebih galak daripada Orde Baru.
Itu menjadi PR-PR yang sedang kita kajian.
Bagaimana ngelihatnya? Ya, 98.
Balikpapan bagi kami arti karena memang lahir kita di sana.
Sampai saat ini bahwa hal yang didapat oleh kami adalah spirit terkait dengan perubahan.
Spirit terkait dengan ada sebuah harapan dari rakyat untuk bisa melakukan perubahan yang pertama.
yang kedua mendapatkan harapan
Mendapatkan hal-hal yang sesungguhnya tidak didapatkan pada saat itu.
Sebagaimana tadi Abang menjelaskan.
Waktu 98 kita belum ada, tetapi spirit itu masih ada sampai sekarang.
Sehingga ini bagi kami secara organisasi ataupun secara gerakan itu menjadi spirit yang harus senantiasa ada.
Bahwa gerakan mahasiswa lahir dengan spirit perubahan itu.
Bahwa gerakan mahasiswa lahir untuk bisa mengawal bagaimana harapan-harapan rakyat.
Bagaimana harapan-harapan dari negara ini untuk bisa.
Disampaikan kepada para katakan pemangku kebijakan.
Oke, kita akan bahas lebih dalam dan lebih lanjut lagi, termasuk juga pertanyaan kita.
Apakah sesungguhnya reformasi yang kita lakukan tahun 98 sudah paripurna?
Langkahnya sudah tepat, rencana dan targetnya sudah tercapai.
Dan bagaimana kemudian kalau misalnya reformasi yang kita katakan yang kita rebut tahun 98.
jika tidak it summer u bhargashan saya merupakan perusahaan luar dengan jeli fen crisis

berarti tentang te rope artis
Terima kasih Anda masih bersama kami. Saya langsung ke Bung Ubed dan Bung Safik.
Yang pertama, pertanyaan banyak orang sih sebenarnya.
Reformasi yang dilakukan tahun 98, apakah sebenarnya sudah tepat?
Karena banyak orang yang mengatakan itu sih cuma targetnya jatuhin Soeharto.
Soeharto jatuh, terus kemudian kita sama-sama bingung kita mau ngapain ya.
Itu yang pertama. Terus yang kedua, kenapa Forkot dan FKSMJ nggak jadi satu aja?
Kalau dulu kan 65 dengan kita baca PSPB, kita ada baca sejarah, ada kami dengan M yang satu, bukan M2 gitu.
Kemudian ada juga aksi pelajar yang cuma satu.
Ini kenapa kemudian mahasiswa yang sama-sama tujuannya melakukan reformasi nggak bisa bersatu sih?
Pertama gini, Mas Vito.
Bahwa cita-cita besar gerakan reformasi itu sesungguhnya adalah menghadirkan demokrasi.
Maka muncul kemudian salah satu tuntutannya adalah.
Pencabutan dwifungsi ABRI.
Di mana ABRI mendapatkan kursi gratis di parlemen itu ditiadakan dan sekarang sudah tidak ada lagi kan.
Dan saya kira itu proses demokrasi berjalan.
Kemudian lebih dari itu kan pertama adalah memang presiden harus berhenti waktu itu.
Jadi presiden berhasil dihentikan, kemudian di fungsi ABRI dicabut.
Kemudian ada ruang kemungkinan amandemen untuk membatasi kekuasaan presiden.
Tidak seumur hidup misalnya, tapi cukup dua periode misalnya.
Dan itu saya lihat secara tekstual berhasil.
Tetapi kemudian beberapa agenda yang lebih memberi manfaat besar bagi rakyat.
Menyangkut kesejahteraan misalnya, itu belum.
Misalnya kita melihat sampai hari ini angka kemiskinan kita tidak bergeser angka 15% misalnya.
Kemudian angka pertumbuhan ekonomi juga tidak terlalu banyak bergeser 5%.
Sekarang 5,0 sekian persen.
Jadi ya masih jauh dari harapan.
Hampir tidak berbeda dengan tahun 98, 0,3.
Jadi saya lihat justru persoalan yang menyentuh rakyat banyak ini tidak menjadi agenda serius oleh elit politik sekarang.
Dan sebelumnya yang berkuasa sudah 20 tahun ini, Mas.
Nah, di sisi lain misalnya proses demokratisasi yang substansial juga tidak tumbuh signifikan.
Misalnya salah satu indikator dari apa.
Apa yang disebut dengan indeks demokrasi itu kan adalah kebebasan sipil.
Kemarin ada rilis catatan dari indeks demokrasi kita ternyata menurun.
Bahkan berkurang kebebasan sipil menjadi berkurang 3,85%.
Jadi itu artinya.
Ya, di antaranya itu, kemudian membubarkan organisasi tidak lewat pengadilan dan lain-lain.
Itu kan salah satunya.
Kemudian penangkapan aktivis di medsos dan lain-lain.
Saya kira itu juga menjadi catatan.
Bahwa spirit itu, praktek-praktek semacam
Tapi Anda merasa bahwa reformasi waktu itu sudah matang?
Memang benar-benar sesuai dengan rencana.
Jadi sebetulnya kita memang fokus pada agenda-agenda yang paling mencolok pada waktu itu.
Soal presiden, soal defungsi ABRI, soal masa jabatan presiden.
Yang lain itu sebetulnya adalah tambahan.
Ya misalnya seperti otonomi daerah.
Itu menurut kami juga melihat terlalu bablas ya, untuk.
Pilihannya kan otonomi daerah atau federasi waktu itu kan?
Tapi kan kemudian akhirnya jalan tengah, Mas.
Tetap NKRI negara kesatuan, tetapi ada praktek yang mirip federasi kan.
Nah, kalau soal kenapa kita nggak bersama-sama dengan teman-teman Forkot.
Sebenarnya kita bersama di hari yang sama pada saat ketika Soeharto kemudian jatuh.
Ketika Soeharto jatuh, FKSMJ menarik diri, Forkot bertahan sampai hari Jumat. Kalau
Salah, kita juga bertahan.
FKSMI bertahan, saya masih di sana.
Jadi sampai kemudian bubar lain.
Pintu itu kemudian terjadi.
Tetapi bahwa ada agenda yang sama terkait dengan jatuhnya Soeharto dan lain-lain.
Forkot mengusung kalau tidak salah waktu itu Komite Rakyat ya, Pengadilan Rakyat.
Kami mengusung Dewan Presidium Nasional.
Jadi ada istilah yang berbeda, tapi sesungguhnya substansinya sama.
Meskipun kemudian Volker kan pecah juga.
Ada Famred. Nah, Mas Hafiq ini di Famred kalau nggak salah ya.
Jadi Pamret itu pasca Soeharto jatuh.
Pasca Soeharto jatuh.
Terbelah dengan Forkot kan kemudian.
Jadi saya kira itu.
Kalau Bung Safi gimana? Ya.
Kalau soal kenapa nggak satu, saya kira 66 juga nggak satu.
Dalam arti cuma ada kami.
Dan kita harus tahu memang ya mahasiswa itu banyak.
Bukan, misalnya saya kira beragam ya.
Mahasiswa juga beragam kan.
Jadi mungkin ada yang Forkot ini terutama kan inisiatornya.
Organisernya kan memang aktivis-aktivis yang udah sejak awal 90-an dominannya yang memang dalam tanda kutip mungkin lebih radikal.
90 awal ya sudah mulai bergerak.
Jadi mungkin banyak juga teman-teman mahasiswa yang mungkin kurang cocok misal dengan gayanya Bortot gitu kan.
Tapi dengan ada FKSMJ, saya kira itu juga bisa mengorganisir segmen mahasiswa yang mungkin lebih tertib dia.
Lebih tertib cara berpikirnya.
Dia kalau aksi mungkin lebih ada jaminan aman, nggak bentrok dan seterusnya.
Jadi nggak soal menurut saya dan lebih dari soal Forkot dan FSMJ.
Ada banyak sekali organ-organ yang lain.
Ada Front Nasional, ada banyak sekali yang kecil.
Ada yang pakai bendera kampus.
Misal UI kan ada KBUI tapi ada yang Senat dan
Ada banyak sekali yang bawa bendera kampus juga.
Dan awal-awalnya sebenarnya juga banyak teman FKSMJ juga di Forkot.
Misal Sarbini gitu kan.
Ya awal-awal kita ya itu. Suma, Sukma
Ya, itu yang teman-teman UI ya.
KBUI itu ya banyak di forkot. Kita
Dulu saya masih ingat saya rapat di Untak.
Rapat di UI.
Saya rapat di ISTN, di UKI, di
Di banyak kampus artinya.
Tapi memang bahwa dalam perkembangannya ya saya tidak tahu prosesnya.
Bahwa saya kira ada proses konsolidasi di teman-teman Senat.
Dan mereka memang sudah punya forum di Jakarta.
Dan mungkin melihat bahwa mereka juga bisa mengorganisir segmen mahasiswa yang lain.
Yang mungkin nggak bisa diorganisir oleh Forkot.
Yang menurut saya itu oke-oke aja karena membuat lebih banyak mahasiswa yang terlibat.
Nah, itu pertama.
Yang kedua soal kira-kira apakah siap atau tidak waktu itu.
Kita tentu siap dengan reformasi.
Karena itu yang kita perjuangkan.
Dan tentu reformasi ya didahului dengan deformasi.
Jadi formasinya ini harus dibongkar dulu baru ini.
Nah, tetapi memang jujur saja kita nggak menyangka secepat itu.
Kami tidak menyangka bahwa Soeharto akan mundur 20.
21 Mei. Mungkin waktu itu kan di Mesir ya.
Kita akan panjang.
Ya kita akan panjang.
Dan kita berpikir keras waktu itu bagaimana kira-kira setelah menduduki DPR.
Karena sebelumnya menduduki DPR itu sesuatu yang tidak terpikirkan.
Buat teman-teman yang aktif di gerakan mahasiswa.
Kita tahu ada sejarah Tiananmen.
Dan mungkin saja mahasiswa itu diberondong dengan tembakan dan mungkin akan
Dikhawatirkan di malam pertama ketika semua orang agak terkejut.
Karena ada ban truk meledak kalau nggak salah.
Terus kemudian semua panik ya kira-kira.
Ya, saya kira kita belum punya pengalaman juga menghandle sebuah aksi yang dengan massa yang begitu besar.
Bahkan 18 saja, ketika kita pertama menduduki DPR.
Sebenarnya udah ada beberapa teman yang dialog sama anggota DPR.
Forkot yang waktu itu masuk dalam jumlah ribuan.
Kita negosiasi ya akal-akalan juga.
Pertama nego mau perwakilan juga.
Tapi begitu gerbangnya dibuka dikit udah nggak bisa ditahan.
Kemudian masuk semua orasi.
Dan itu pun kami nggak ada rencana untuk menginap pada dasarnya.
Nggak ada rencana untuk menginap sehingga simpul-simpulnya.
Hari itu tanggal Ya, di tanggal.
Itu kami memang tidak ada rencana menginap.
Sementara itu ribuan orang.
Dan di DPR itu juga ada ribuan.
Tentara bersenjata lengkap.
Jadi kita mempertaruhkan nyawa banyak sekali orang.
Sehingga kita juga berdebat di internal.
Apakah harus menduduki DPR atau tidak?
Kalau tidak, belum tentu kita bisa masuk lagi.
Tapi kalau menduduki juga kita belum mempersiapkan diri dengan baik.
Sehingga ketika terjadi insiden-insiden.
Atau bahkan ya menghadapi tentara yang bersenjata lengkap gitu.
Kita terlalu beresiko.
Tetapi ya karena begitu dibuka, diberitakan oleh media.
Banyak sekali orang yang datang.
Dan memenuhi gedung DPR udah nggak bisa dihindari lagi.
Dan ya udah nyampe tanggal 22 itu DPR diduduki oleh massa.
SNB itu memang dari awal mau nginap.
Jadi malam itu para pimpinannya.
Masuk tanggal 17? 17 malam.
Jadi masuk duluan sekitar 18 orang.
Lalu besok paginya baru ngasih komando.
Agar teman-teman di kampus-kampus itu bergerak.
Nah, di saat yang sama kita bertemu dengan Forkot.
Dan kita sepakat.
Sebenarnya waktu itu kita tidak perlu bentrok.
Karena sama-sama menuntut Soeharto jatuh kan.
Akhirnya kemudian sama-sama menjebol pintu itu dan kita masuk.
Jadi dan kita bertahan.
Begitu Habibie jatuh.
Kita masih bertahan di sana.
Karena kita ingin menghadirkan apa yang disebut dengan Dewan Presidium Nasional.
Dewan ini yang menjadi pemerintahan transisi.
Mengendalikan jalannya pemerintahan.
Sampai pemilu definitif.
Jadi sebenarnya bukan revolusi, eh bukan reformasi.
Sebetulnya kita kan di jalanan teriakannya revolusi.
Revolusi. Revolusi.
Reformasi total, Bung.
Maka diganti dengan istilah itu.
Bukan reformasi total. Jadi.
Kalau forgot misal berkembang bahwa ide soal ya regime cleansing.
Jadi bahwa reformasi itu ya turunkan harga.
Cabut dwi fungsi ABRI dan turunkan Soeharto.
Karena tanpa itu reformasi itu nggak bisa jalan kan.
Dulu itu militer itu nggak ikut pemilu.
Tapi punya 70 kursi.
Punya puluhan kursi di DPR otomatis.
padahal dia tidak dipilih oleh rakyat dan tidak dipilih oleh milu
Dan ini juga selain itu juga pendekatan militeristik ini yang dipakai Soeharto.
Sehingga menimbulkan banyak sekali korban nyawa sepanjang kekuasaan Orde Baru.
Jadi itu yang pengen kita hentikan dan Soeharto jatuh.
Dan kita punya tuntutan memang reformasi total.
Orang-orang yang bertanggung jawab terhadap kejahatan politik dan kemanusiaan dan ekonomi.
Di masa Orde Baru.
Ya harusnya dia tidak lagi terlibat dalam kekuasaan baru.
Dalam kekuasaan reformasi.
Dan itu yang ya kita akui tidak berhasil.
Tetapi secara umum.
Sebenarnya pertanyaan saya begini.
Kalau tahun 65 mahasiswa bergerak, ada yang menyambut begitu.
Dan yang menyambut itu namanya Soeharto dan kawan-kawannya waktu itu.
Kemudian menyusun apa namanya secara sistematis wajah Indonesia sesuai dengan keinginan dia.
sekarang seribu sembilan ratus enam puluh lima seribu sembilan ratus enam puluh enam tidak bisa dibandingkan dengan seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
98. 98 saya pikir gerakan yang lebih muncul dari bawah, dari mahasiswa.
Sementara 66 itu kan gerakan yang muncul ekses dari sebuah konflik politik yang terjadi selama sekian lama.
Nah, pertanyaan saya begini.
Memang 98 kemudian karena ini semacam gerakan sporadis yang kemudian menyatu.
Yang kemudian akhirnya bergulir menumbangkan Soeharto.
Setelah Soeharto tumbang dengan sangat mudah seperti yang Anda katakan itu.
Terus kita sama-sama bingung.
Itu efek dari apa?
Gerakan yang masif.
Dan banyak aktor yang terlibat di dalam proses reformasi.
jadi tidak ada yang bisa dominan
Sudah kelompok-kelompok intelektual ya.
Seperti Gus Dur, Amin Rais, ada oposisi Megawati.
Jadi memang ada lapisan elit yang saya kira terkoneksi ya dengan gerakan mahasiswa.
Bahwa mereka sama-sama sepakat ingin menjatuhkan rezim.
Ingin mengakhiri diktatorisme dan lain-lain.
Nah, sehingga kemudian di masa itu kan agendanya adalah pemilu.
Kami, saya masih ingat.
saya masih ingat tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan itu kita menolak pemilu
Jadi kita menolak pemilu kenapa?
Karena tidak terjadi regime cleansing tadi.
Bahwa Golkar misalnya, maaf ya, masih ikut pemilu dan lain-lain.
Nah, ketika kita menolak pemilu, itu kan kemudian tidak direspon oleh kekuatan.
Salah FKSMJ dan Forkot juga jangan-jangan waktu itu juga menolak Habibie sebenarnya menggantikan Soeharto waktu itu.
Pertama kali Pak Habibie ditetapkan sebagai wakil, Forkot menolak.
Sebagai presiden maksudnya. Dalam arti menolak.
Ya, menolak untuk mewarisi kekuasaan selama 4 tahun.
Karena Soeharto baru terpilih tahun 97.
kalau sembilan puluh delapan artinya kekuasanya masih matang
Secara aturan memang diteruskan oleh wakil presiden.
Kami menolak itu karena prinsipnya kita nggak cuma pengen ganti presiden, tapi kita pengen ganti rezim.
Dan saya kira ya alhamdulillah diadakan pemilu tahun 99 yang disepakati oleh banyak elemen.
Dan saya kira mengakomodasi juga elemen elemen.
Sosial politik yang ada di Indonesia, walaupun mungkin tidak seradikal tuntutan kami di Forkot.
Tetapi ya itu kompromi.
Karena waktu itu kami mengusulkan semacam tim komite tadi.
Komite Rakyat Indonesia yang beranggotakan tokoh-tokoh sosial, politik, dan tokoh-tokoh agama.
Yang mereka ini yang harusnya membahas bagaimana transisi harusnya dijalani.
Bagaimana pemilu harusnya dilakukan.
Tapi kemudian tokoh-tokoh ini saya kira juga mereka berembuk dengan pemerintahan Pak Habibie waktu itu.
Dan mencapai titik kompromi.
Pak Habibie tidak akan meneruskan 4 tahun.
Tetapi akan segera menjalankan pemilu dan itu diterima oleh semua pihak.
Kita akan lanjutkan perbincangan ini, nggak, kalau misalnya nggak di stop nggak akan berhenti. Kita.
Kita break sejenak, saya akan ke teman-teman yang lebih muda untuk melihat pandangan mereka.
Seperti apa reformasi dan bagaimana kemudian upaya mereka untuk melanjutkan reformasi.
Tetaplah bersama kami.
Bagaimana Bung Safik sama Bung Ubed soal teman-teman mahasiswa yang sekarang?
Apa yang menjadi concern?
Saya nggak mau ini ya judgmental dengan saya kira setiap gerakan mahasiswa punya zamannya sendiri.
Kami punya zaman kami sendiri, mahasiswa-mahasiswa sekarang punya zamannya sendiri.
Tetapi yang ada hal yang saya krusial bahwa mahasiswa ini kan dari dulu itu diharapkan.
menjadi seorang mahasiswa yang lebih muda

Tapi menjadi agent of change dalam situasi yang berbeda kan juga tindakannya harus berbeda.
Misal tugas-tugas kontrol kekuasaan itu wajib.
Siapa pun penguasanya gitu kan, kalau dia harus dikontrol.
Karena bahwa kekuasaan itu bisa menjadi benar, bertindak benar kalau dia tetap ada kontrol.
Kalau tidak ada kontrol, kekuasaan yang awalnya benar aja bisa menjadi tidak benar.
Tetapi kemudian a priori terhadap kekuasaan yang notabene dipilih oleh secara demokratis.
Menurut saya juga keliru.
Beda dengan zaman Soeharto, dia tidak dipilih secara demokratis.
Dia benar-benar pemilu-pemilunya udah diatur sedemikian rupa ya udah kayak seremonial aja.
Sekarang kan pemilunya cukup demokratis.
Semua orang bisa bikin partai gitu kan. Semua orang bisa berkampanye, punya hak yang sama.
Mau pakai iklan di TV, mau di banner, di sosial media.
Nggak boleh di TV?
Oh, nggak boleh ya?
Kami tahu sekali. Terus terus. Jadi.
Tapi orang punya hak yang sama gitu kan.
Jadi rezim ini dipilih demokratis.
Jadi saya kira sikap a priori juga tidak tepat.
Dan mahasiswa saya kira harus memerankan peran itu, selain juga saya kira peran mendidik masyarakat.
Saya dulu teman-teman zaman 98 itu kan punya kredo gini ibaratnya bahwa.
Mendidik rakyat dengan pergerakan, mendidik penguasa dengan perlawanan.
Kenapa kita penting untuk mendidik rakyat dengan pergerakan?
Karena kesadaran politik warga itu penting sekali untuk mengkondisikan agar kekuasaan itu benar.
Agar politisi yang terpilih itu amanah, accountable, kredibel.
Kenapa mendidik penguasa dengan perlawanan? Ya karena memang kekuasaan itu harus selalu dikontrol dan kritisi.
Tetapi tidak ada sikap a priori di sini.
Kalau kita hanya mahasiswa hanya cuma melakukan sesuatu yang sekedar fokus pada kekuasaan.
Yang notabene dipilih oleh demokratis, saya kira juga keliru kalau mereka juga nggak mengembangkan misal pendidikan-pendidikan politik.
Sekarang kita nggak tahu.
Saya tidak tahu sejauh mana politik di kalangan generasi milenial, seberapa dia care.
Saya kira mungkin teman-teman itu bisa survei itu.
Survei di anak-anak muda itu gimana? Apakah anak-anak muda itu cukup melek politik atau tidak?
Mereka belajar dari tweetnya Safik dan Ubed lah.
Belajar politik dari mereka.
Kalau kami dulu masih banyak kelompok studi, Bung. Ya kan?
Pers mahasiswa itu dulu banyak.
bahkan saya waktu masih kuliah di ien itu
Dan peran senior sebagai mentor itu menjadi penting gitu.
Ada kelompok studi tempat berkumpulnya orang-orang yang selalu masih membaca buku, berdiskusi.
Saya jujur aja, saya masih banyak ngisi di kampus-kampus dan saya nggak melihat.
saya juga tidak melihat kelompok kelompok studi

Sepertinya di kampus ini nggak ada yang punya kelompok studi.
Jadi semua isunya memang sangat politik.
Terkait tadi, ya punya afiliasi politik tertentu atau partisan secara politik.
Itu yang saya kira harus menjadi catatan.
Idealisme mahasiswa itu hanya bisa dibangun dengan tradisi intelektual.
Jadi ketika intelektualismenya hilang, maka sangat sulit idealisme itu muncul.
Termasuk misalnya sikap kritis terhadap kekuasaan juga akan melemah.
Dengan tradisi intelektual itu di antaranya adalah dari reading culture, discuss culture, sampai riset.
Nah, itu saya lihat memang mengalami penurunan.
Kalau Mas Safik bilang epistemic community di kampus mulai hilang, saya juga membaca hal yang sama.
Karena dari situlah kemudian mereka akan mendapatkan data.
Itu by design apa enggak? Waktu
Waktu zamannya bapak-bapak sekalian, kita sama nih ya, angkatannya sama ya.
NKKBK aja.
NKK BKK itu kan jadi isu kan?
Kita dipaksa untuk belajar terus, kita nggak berpikir tentang pergerakan.
Kalau misalnya kita berpikir tentang pergerakan, kita demo.
Mereka lebih dahsyat lagi sekarang.
Anak-anak mahasiswa sekarang kalau nggak 3,5 tahun lulus nggak keren.
Dan pada akhirnya mereka udah nggak berpikir pergerakan lagi.
Mereka hanya berpikir.
Ketika tahun 90-an saya dihadapkan dengan dua pilihan.
Jadi ada permusuhan antara kelompok studi dengan parlemen jalanan.
Jadi kalau melihat kelompok suka diskusi melulu, oh bilang diskusi melulu nggak ada gerakannya begitu.
Teman-teman yang diskusi melihat yang suka.
Di jalanan mulu nggak ada otaknya.
Nah, kami ingin hadir sebagai antitesis itu.
Jadi bahwa gerakan apa yang muncul tahun 93, 94 sampai 98 itu berbasis tradisi intelektual yang kuat.
Maka misalnya kami mendirikan studi peradaban.
Kami membuat kelompok-kelompok diskusi politik.
Bahkan diskusinya sampai pagi, Mas.
Itu terjadi, saya mengalami hampir 5 tahun.
Proses diskursus itu yang membuat kami matang.
Sehingga kami punya cukup data untuk membongkar persoalan ekonomi.
Kami punya cukup data untuk memetakan persoalan politik.
Nah, saya melihat ini ada persoalan kemiskinan data karena tradisi intelektualnya menurun.
Saya kira kalau untuk teman-teman generasi milenial ini perlu juga kan era sekarang era digital.
Mereka perlu semacam big data.
Mungkin caranya berbeda, nggak lagi ngobrol di.
Kamar kos, tapi sekarang ngobrol di sosial media atau misalnya di chatroom.
Sudah isu-isu big data menjadi sangat penting buat mereka.
Agar kemudian cukup punya cara untuk mengakses informasi dengan cepat.
Lalu mereka membangun komunitas untuk menganalisis.
Saya kira mungkin itu yang perlu bagi teman-teman yang sekarang sedang ini ya menduduki di mahasiswa.
Ya, sekali lagi pertanyaan yang krusial.
Ada di mana posisi mahasiswa sekarang karena banyak permasalahan di.
Kita nggak bisa apa namanya inventarisir.
Karena panjang sekali, banyak sekali gitu.
Isu-isu yang sifatnya populis saja kemudian mahasiswa muncul.
Dan kalau misalnya muncul pada akhirnya kita lihat.
Oh, ini mahasiswa ini arahnya ke sana, oh mahasiswa ini arahnya ke sini gitu.
Yang membedakan kami dengan mereka, itu kami lahir dari komunitas yang tidak berbasis politik identitas.
Karena dulu memang nggak ada partai-partai juga.
Partai.
Mereka kan Penny.
Ada PRD cuman.
Jadi identitasnya jelas.
Kami ini kan forum yang umum ya.
Di mana teman-teman dari berbagai aliran berkumpul.
Lalu mengalami proses diskursus yang panjang di situ.
Sehingga mungkin lebih mudah ya untuk memposisikan bagaimana posisi kami dengan kekuasaan.
Meskipun sekarang juga saya kira bisa saja ya mereka harus tetap bersikap kritis terhadap pemerintah.
Tetapi kemudian mampu juga mengkonsolidasikan masyarakat atau rakyat di dalam merespon berbagai persoalan.
Apakah mahasiswa butuh common enemy?
Karena yang terjadi di 98 itu mereka punya common enemy yang sama.
Ya kalau memang nggak ada yang layak dijadikan enemy ya jangan cari common enemy.
Masa kita mau berkelahi terus kan?
Bahwa tugasnya mengedukasi publik.
Seperti misal mahasiswa misalnya di negara maju.
Di negara-negara yang demokratis, misal di Eropa.
Kan mereka nggak perlu cari ini.
Karena pemerintahannya dianggap transparan.
Mereka bergerak di wilayah lain dalam konteks pemberdayaan masyarakat.
Bagaimana memastikan pengetahuan yang ada di kampus mampu digunakan untuk mengubah.
Membantu masyarakat untuk berubah menjadi lebih baik.
Saya kira memang paradigma berpikirnya harus diubah ketika kita itu udah hidup dalam alam yang lebih demokratis.
Tidak seperti zaman Orde Baru.
Ya, kita harus mampu merelevansikan dunia kampus dengan dunia luar dengan cara yang lebih beragam.
Kalau caranya cuma demo aja juga.
Juga masalah. Dulu.
Karena saluran-salurannya ditutup.
Pers ditutup, dikontrol.
Makanya salah satu cara yang paling jelas, paling gamblang untuk menunjukkan perlawanan itu ya turun ke jalan dalam jumlah banyak orang.
Sebenarnya secara teknologi sekarang lebih enak.
Di era demokrasi digital sekarang mereka dengan mudah melakukan kritik di media sosial dan lain-lain.
Tapi pada akhirnya nanti jatuhnya cuma cool tweet aja.
Mereka nggak punya, nggak tuntas juga.
itu kan mereka tuh
Ini saya pikir tadi ya ketika kita melakukan gerakan apa, terutama banyak misalkan kita melakukan gerakan A seolah-olah ini ada pesan dari mana.
Kita pun harus terlepas dari itu ketika PMI misalkan menolak atau tidak ikut menolak bareng kami, seolah PMI ada di mana, kami ada di mana.
Nah, ini pun saya pikir kita dihadapkan dengan tantangan ini, tetapi terlepas daripada itu semua.
Tapi sebenarnya nggak ada pesanan itu.
Ya, nah itu dia.
Kadang-kadang ada seolah-olah misalkan dari generasi yang dulu.
Menyamakan situasi saat ini dengan
Ini kebetulan mantan-mantan ketua umum PMI dan kami ini jadi elit semua sekarang. Nah, ini.
Ya, saya kira yang membuat berbeda, Bu.
Dulu gerakan mahasiswa itu nggak punya klik dengan kekuasaan.
Dengan elemen-elemen yang ada di kekuasaan otoriter.
Sekarang di era yang lebih demokratis, memang gerakan-gerakan mahasiswa punya klik dengan orang-orang yang ada di kekuasaan.
Entah di eksekutif atau legislatif.
Kami misal cukup dekat dengan.
PKS, PMI cukup dekat dengan senior senior.
PKB, GMNI cukup dekat dengan yang di PDIP, HMI dengan sebagainya.
Apakah itu kemudian menjadi justifikasi mereka bisa dikontrol oleh senior seniornya?
Ya ini tergantung mereka saya kira.
Itu yang jadi kekhawatiran kita kan sebenarnya.
Banyak punya pengaruh itu saya kira secara psikologis.
Jadi situasi saat ini mungkin dari abang yang dulu di 98 itu mungkin ada cenderung menyamakan psikologis dan situasi kondisinya.
Ketika saat ini misalnya.
Generasi saat ini harus menafsirkan bagaimana pola gerakan yang tidak mesti turun ke jalan semata gitu.
Dan ketika dulu langsung dengan aksi.
Nah, ini yang saya pikir jangan sampai terjadi bahwa gerakan saat ini harus sama dengan ketika.
Caranya mungkin nggak sama, tapi sebenarnya mentalitasnya seharusnya sama dong.
Behalf of publik. Ya, Jadi begini, saya harus meluruskan bahwa.
Untungnya di kami itu di PMII.
Untung di kami atau di PMI?
Nanti kita jeda dulu ya.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Baik, kita lanjutkan perbincangan ini.
Jadi memang tidak bisa juga bahwa saya ingin meluruskan bahwa ada intervensi senior atau kekuatan politik tertentu yang memang itu merupakan tadinya memang pernah berproses di PNI. Saya
Saya kasih contoh misalkan pada persoalan-persoalan Undang-Undang MD3 kita diprotes banyak senior.
Tapi kita tetap jalan, kita melakukan, kita menunjukkan bahwa kita punya independensi cara berpikir, dan ini masukan dari berbagai kajian.
Dan masukan dari cabang-cabang dan kader-kader kita untuk tetap melaksanakan itu.
Artinya itu tidak benar bahwa ada senior yang bisa mengatur-ngatur PMI.
Tapi kita itu menjadi mitra diskusi saja senior itu. Oke.
Kalau kami sama juga pasti begitu ya.
Nggak bisa diatur-atur.
Jadi kalaupun ada kita punya senior, kita nggak bisa mengubah itu.
Kalaupun hari ini kita harus menunjukkan gerakan, saya pikir para senior itu sangat paham betul sebagaimana abang tadi tidak ingin berpendapat judgement terkait dengan ini.
Di sanalah.
Para senior memposisikan diri bahwa gerakan mahasiswa atau adik-adik ini harus memiliki kemerdekaan dalam berpikir dan bersikap.
Tapi nggak salah juga kalau orang lihat, ah ini kayaknya sama aja sama seniornya suaranya.
Nah itu kalau bab komunikasi dan yang lainnya saya pikir nggak mungkin juga kita terputus gitu.
Oke, kita punya hasil survei yang kemudian agak apa namanya, agak mengganggu sih menurut saya.
Jadi hasil survei ini menunjukkan.
Bagaimana mahasiswa berpendapat terkait dengan NKRI versus khilafah.
Alvara Research Center yang melakukan ini.
Yang intinya sebenarnya ada sebagian mahasiswa yang mendukung proses berdirinya khilafah.
Apakah ini jadi concern teman-teman aktivis mahasiswa sekarang soal ini?
Jadi kalau PMII memang tugas utamanya adalah salah satunya menyebarkan Islam yang ramah dan damai di kampus-kampus.
Nah, artinya memang kita sudah lihat data ini.
Dan jadi tolak ukur kita dalam menyusun program kerja di periode kami.
Bahwa kita sedang concern untuk masuk dan menekan akan radikalisme di kampus-kampus.
Melalui pemahaman ajaran Islam.

Ahlus Sunnah wal Jamaah itulah.
Jadi itu menjadi konsentrasi kita.
Dan kita pastikan bahwa barangkali juga kita ada kader-kader kita yang mulai terpapar.
Dengan ideologi khilafah, tapi saya sedang menekan angka itu dan saya pastikan PMI tetap konsisten dalam melakukan ini.
Ya, saya pikir kita di kampus itu sama-sama melakukan aktivitas ataupun.

Yang menjadi nilai-nilai atau platform daripada organisasi kita masing-masing.
Yang kedua, kita mengajak pada kader-kader dan para mahasiswa, apalagi dengan situasi saat ini.
Misalkan kami, bagaimana hubungan kami dengan Islam, hubungan kami dengan Pancasila, kami dengan negara, kami dengan parlemen.
Saya pikir kita melakukan hal tersebut dalam program-program untuk bisa membina generasi-generasi muda saat ini.
Untuk memiliki faham yang sama atau pemikiran yang sama, terutama di dalam kesatuan negara kita.
Ya, soal PMI sempat mention soal bergeraknya radikalisme di kampus yang kemudian juga dipengaruhi oleh aktivis-aktivis mahasiswa misalnya begitu.
Itu pernah?
Iya, jadi saya melihat bahwa akar dari persoalan ini adalah karena organisasi ekstra kemahasiswaan tidak diberi ruang masuk di perguruan tinggi negeri.
Nah, itu menjadi ruang masuk oleh kelompok-kelompok lain untuk menguasai.
Masjid-masjid kampus sehingga kita kayak PMII, HMI, kami tidak bisa masuk ke kampus.
Yang masuk ada pemisahan antara organ ekstra kampus dengan organ intrakampus.
Ini banyaknya dari organ intrakampus.
Kalau Irfan bagaimana melihatnya?
Ya, kita dihadapkan, pertama dihadapkan dengan tantangan tersebut juga, sehingga kampus ini kan semua tuh berkompetisi, termasuk kami dengan PMI dengan HMI juga berkompetisi untuk bisa mendapatkan kader gitu.
Kalau yang masuk PMI alhamdulillah, yang masuk kami alhamdulillah, HMI alhamdulillah, jelas.
Identitas hubungan dengan negaranya jelas.
Yang masuk ke yang lain gitu. Sehingga di sisi lain kami ini dibatasi, di sisi lain yang lain pun dipantau gitu oleh pemerintah misalkan terkait dengan radikalisme dan yang lainnya.
Tetapi radikalisme ini sendiri saya pikir masih sebagian kecil daripada mahasiswa, sehingga kami tidak berharap bahwa isu ini menjadi sebuah mainan juga orang-orang yang katakanlah ingin memasukkan kebijakan-kebijakan tertentu.

Jadi saya lihat begini, sepengetahuan saya tidak ada data teroris itu adalah mahasiswa.
Itu clear.
Tapi kalau kemudian berpikir radikal, itu saya kira juga sulit dibatasi di era sekarang.
Bahkan ideologi komunisme juga mudah diakses di internet dan lain-lain.
Yang masalah itu adalah ketika mereka memiliki ideologi tertentu, lalu mereka memaksa orang lain untuk mengikuti ideologinya.
Itu sama dengan kekerasan simbolik ya di dalam cara berpikir.
Jadi saya lihat kalau data riset itu betul, itu mungkin pada ranah itu.
Ranah di mana kemudian ada kelompok mahasiswa yang berpikir radikal, lalu kemudian memaksakan cara berpikirnya kepada orang lain.
Nah, mengenai tentang gagasan tentang khilafah itu sebetulnya kalau.
Kalau dia gagasan itu sebagai bahan diskursus tidak ada masalah.
Tapi kan yang masalahnya kan teman-teman yang mengusung khilafah ini memaksakan kehendak.
Saya misalnya belajar salah satu prinsip politik Islam itu adalah menghargai musyawarah.
Jadi saya melihat ini ada problem cara berpikir, cara pemahaman tentang politik Islam.
Di kelompok mereka yang mengusung khilafah itu.
Jadi misalnya bahwa kalau salah satu prinsip utama politik Islam itu adalah menghargai hasil musyawarah.
Republik ini hasil musyawarahnya adalah Pancasila, Mas.
Maka siapa pun komponen bangsa harus tunduk pada hasil musyawarah itu.
Karena itu yang diputuskan oleh majelis terhormat.
Ya kan, Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Nah, cara berpikir ini nampaknya tidak sampai ke mereka.
Sehingga kemudian mereka berpikir bahwa khilafah itu adalah solusi satu-satunya dan sebagainya.
Padahal mereka hidup di republik ini yang ada mekanisme musyawarah yang memutuskan Undang-Undang Dasar 45 dan di dalam.
jadi kita bisa menghidupkan
Tetapi ini sebenarnya kan satu gambaran aja.
Ada banyak data lain, misal seberapa besar mahasiswa atau pelajar itu mendukung ide tentang jihad.
Lebih tinggi lagi daripada ini.
Kemudian juga orang-orang yang bersedia jihad dalam arti kekerasan kalau penelitian apa surveinya Wahid Institute sama Infid.
Itu angkanya juga kurang lebih
Itu di negara sebesar Indonesia itu besar.
Karena dia mendukung ide kekerasan.
Ini saya kira menjadi tantangan besar buat kita.
Kalau ini ide ini menguat.
Memang akan membuat Indonesia akan jatuh dalam masalah besar.
Dan kita harus akui menurut saya bahwa ide-ide ini mengemuka, menguat ya.
Mulai soal khilafah, formalisasi syariat Islam, kemudian Muslim supremasi.
Kita harus akui bahwa juga ada faktor misal kami di kampus-kampus ya.
Waktu tahun dari tahun 90-an nyampe ini yang.
Karena memang dengan semangat merasa Islam dilokalisir pada saat itu.
Semangatnya adalah menggelorakan ini sampai ya gagasan tentang formalisasi itu diidap banyak orang.
Sekarang kita menyaksikan banyak sekali orang yang misal mendukung khilafah.
Tapi udah jadi pegawai negeri.
Dan ini tantangan kita hari ini.
Tapi saya ingin mengingatkan bahwa diskursus ini bukan diskursus yang baru.
Ketika kita baru merdeka, juga muncul perdebatan apakah Indonesia harus negara Islam atau tidak.
Nah, tetapi dulu kan udah selesai perdebatannya.
Sudah disepakati tadi bahwa negara ini dibentuk berdasarkan kesepakatan.
Sabang sampai Merauke.
Merauke belum ikut waktu itu.
Merauke nggak ikut kesepakatan.
Jadi disepakati oleh tokoh-tokoh.
Yang kemudian akhirnya tokoh-tokoh muslim pun menyepakati bahwa kita nggak perlu menjadi negara Islam secara formil.
Karena Pancasila pun pada dasarnya sudah islami.
Berketuhanan, ya, adil, ya, semangat ukhuwah persatuan.
Tapi ini dimunculkan lagi oleh kelompok-kelompok ini yang menjadi masalah.
Saya membaca survei ini sebenarnya simpel aja pada akhirnya.
Mahasiswa kemudian nggak terlalu banyak berpikir tentang hal-hal yang substansial.
Seperti misalnya bagaimana petani bisa dapat pupuk dengan mudah.
Apa namanya, bagaimana gaji buruh bisa naik.
Anak bisa sekolah.
Kesehatan bisa dijamin dan lain sebagainya.
Akhirnya hal-hal yang semacam ini muncul begitu.
kalau misalnya tahun sembilan puluh enam

Ada perlawanan yang jelas gitu.
Dan ada semacam romantisme yang 98 ngelihat 74, 65 kemudian wah keren ya.
Bukan keren ya artinya.
Mereka melakukan itu, kenapa kita nggak bisa melakukan itu misalnya.
Di era ini barangkali ya kondisinya mungkin berbeda.
Sampai pada akhirnya hal-hal yang semacam ini bisa muncul.
Kalau di riset saya itu.
Sebetulnya isu khilafah ini kan, maaf saya sebutkan, itu muncul di kelompok apa yang disebut dengan Hizbut Tahrir.
Dan mereka punya organisasi mahasiswa namanya Gema Pembebasan.
Jadi kalau dalam studi pemikiran itu kan apa pun pemikiran dia berhak untuk didiskusikan.
Sehingga tidak bisa kita membunuh pemikiran.
Nah, yang kemudian berkembang di teman-teman Gema Pembebasan dan Hizbut Tahrir itu adalah.
Tadi saya katakan itu ada pemaksaan pemikiran terhadap generasi baru.
Cuman di saat yang sama problemnya.
Saya kira pemerintah itu kesalahannya adalah membubarkan mereka tidak melalui sebuah proses pengadilan.
Itu yang sebetulnya yang kemudian membuat citra indeks demokrasi kita menurun.
Jadi saya tidak sepakat dengan pemaksaan ide khilafah.
Karena itu bertentangan dengan nalar demokrasi.
Tetapi di saat yang sama, membubarkan organisasi tanpa mekanisme pengadilan juga bertentangan dengan nalar demokrasi.
Jadi saya mau mengatakan bahwa yang dilakukan Hizbut Tahrir ada kekeliruan.
Yang dilakukan oleh pemerintah juga ada kekeliruan.
Ini yang harusnya ada jalan tengah yang mungkin bisa dilakukan untuk menghadapi perkara ini.
Betul bahwa isu ini pada titik tertentu bisa akan berbahaya buat kebangsaan.
Tetapi ini harus menjadi peluang buat kita untuk mendudukan.
Bagaimana sih hidup berbangsa dan bernegara.
Jadi harus juga terbuka bicara soal Islamisme itu harus dibuka agar kemudian mindset publik itu.
Sama seperti kita nggak boleh lagi membatasi orang berpikir apa bicara soal komunisme.
Ya, ya. Itu kan dari situ kita akan menemukan apa sih yang keliru dari komunisme.
Apa sih yang keliru dari konsep khilafah yang di?
Ada diskusinya.
Ya karena ada diskusi. Saya kira itu harus dibuka ya.
Kalau saya melihat kenapa misal mahasiswa juga terseret pada politik identitas gitu ya.
Jadi ide-ide atau tuntutan-tuntutan yang berbau politik identitas itu lebih diserap.
Saya kira memang ya persentuhan mungkin teman-teman mahasiswa dengan problem-problem real itu juga menurun, berbeda.
Dan memang saya kira dengan kondisi negara yang menjadi lebih baik, itu dianggap peristiwa-peristiwa yang mungkin tidak terjadi setiap saat.
Kalau zaman dulu kan kita bisa menemukannya di mana-mana.
Kita pergi ke mana aja menemukan orang miskin yang nggak sanggup makan yang bergizi itu banyak sekali.
Mudah sekali kita temukan di Jawa, nggak perlu luar Jawa.
Sekarang kan secara umum orang taraf hidupnya sudah lebih baik.
Orang punya motor aja banyak banget gitu ibaratnya kan.
Orang punya taraf hidup yang lebih baik.
Sehingga ketika problem-problem ekonomi yang sangat memprihatinkan itu mungkin lebih sedikit.
Mereka cari diskursus yang lain.
Ya, mereka lebih muda.
Dipengaruhi oleh diskursus yang lain.
Dan saya kira faktor globalisasi juga, karena informasi tentang apa yang terjadi di luar sana juga mempengaruhi pola pikir mahasiswa sekarang.
Atau karena kebanyakan megang gadget nggak lebih banyak turun ke lapangan?
Iya, globalisasi dengan gadget ya.
Iya, kita harus melihat bahwa problemnya adalah di generasi kita yang dikatakan generasi milenial ini kan gairah untuk ngomongin atau keinginan.
Untuk ngomongin politik kan angkanya rendah sekali.
6% saja. 2,6%. 2,6.
Ngomongin soal hobi, minat, kesamaan minat dan sebagainya.
Dan itu menjadi tantangan organisasi kemahasiswaan kayak kita untuk bagaimana caranya beradaptasi diri untuk merekrut mereka untuk masuk dan aware terhadap persoalan-persoalan kebangsaan.
Kita juga tidak beradaptasi diri dengan bahwa seperti beda dengan generasi-generasi sebelumnya 98 yang mahasiswanya heroik dan sebagainya.
Sekarang mahasiswa dihadapkan pada persoalan hedonisme dan lain sebagainya, sehingga kita juga harus pelan-pelan dalam melakukan upaya penyadaran terhadap generasi-generasi muda itu.
Kami di kampus tentu melakukan tadi ya, dalam arti bahwa.
Kami sebagai organisasi berusaha untuk bisa membawa identitas Islam itu dalam artian bahwa yuk kita laksanakan bagaimana kita berislam, misalkan sholat yang benar, bagaimana kita bisa baca Al-Quran, bagaimana kita rajin ke masjid.
Yang ini dalam tanda petik, saya tidak berharap bahwa ada sebuah kajian misalkan yang rajin ke masjid dianggap radikal, yang baca Al-Quran dianggap radikal.
Ini pun harus digali dalam bab radikal itu dalam bab seperti apa.
lebih dalam lagi
Pertama, dalam bab kalau misalkan dalam bab khilafah sudah jelas posisi kami, senior-senior kami juga.
Tersebar di berbagai partai politik, masuk ke parlemen dan yang lainnya.
Ini terus kita sampaikan kepada mahasiswa-mahasiswa baru untuk bisa bagaimana kita berislam di Indonesia.
Bagaimana kita menjalankan syariat Islam di Indonesia tidak katakan secara formal apakah pemerintah ini harus bentuknya khilafah misalnya.
Ini pun terus kita bekerja.
Maka kalau dari kami mendorong pertama terkait dengan aktivitas ekstra kampus ini sendiri jangan terlalu di.
jangan terlalu dikekang di dalam kampus
jangan terlalu dikekang di dalam kampus
Kalau tahu ada persoalan-persoalan dengan negara, mari kita buka gitu apa kecurigaannya.
Mungkin lebih kepada kecurigaan afiliasi dan yang lainnya.
Apakah itu lebih berharga dibandingkan dengan apa mereka anak-anak muda itu dibawa ke ideologi-ideologi yang dianggap radikal?
Bahaya mana gitu pengaruh PMII, pengaruh kami, pengaruh organ ekstra dibandingkan dengan hal tersebut.
Yang kedua, kita mendorong bahwa pihak kampus ataupun pemerintah melakukan hal ini dengan cara persuasif.
Bukan, saya sepakat tadi dengan Abang bahwa jangan sampai melakukan memutus radikal dengan cara yang radikal.
Dengan cara yang keras gitu. Nah,
Siapa pun mereka ketika anak bangsa ada di kampus itu anak Indonesia yang nggak boleh gara-gara beda pendapat itu langsung Disingkirkan.
Dan kami misalkan ada yang terpengaruh oleh ide radikal ataupun yang lainnya, tugas kami, tugas PMI untuk merangkul. Yuk.
Mau cara PMI, mau cara kami.
Kalau ormas misalkan ada rujukan-rujukan ormas besar yang tidak ada persoalan dengan bangsa kita.
Oke, terima kasih bapak-bapak atas waktu perbincangannya.
Waktunya sangat terbatas sekali dan kita harus sudahi sampai di sini.
Tapi sebenarnya keberadaan mahasiswa di tengah-tengah masyarakat itu sebenarnya dirindukan.
Kalau misalnya kita menunggu ada penjahat di sebuah kota.
Kemudian Suhogi menggambarkan mahasiswa sebagai koboi yang datang ke kota itu.
Memberantas penjahatnya dan kemudian meninggalkan kota itu lagi.
Ya, kita nggak mau ada kejadian yang sama seperti 65.
Kalau enggak kita setback terus tuh.
Back to square one, back to square one, dan Indonesia nggak akan maju-maju.
Mudah-mudahan reformasi bisa berjalan terus dan bisa diisi oleh teman-teman mahasiswa di era sekarang.
Sampai di sini AFD Now malam ini.
Saya Alvito Dinova Ginting, sampai jumpa minggu depan dengan narasumber dan topik lainnya.